Hari ini adalah hari spesial di mana Transmedia genap berusia 15 tahun.
Dan CNN Indonesia merupakan bagian dari Transmedia.
Dalam perjalanannya, CNN Indonesia banyak menghadapi tantangan.
Namun juga berhasil meraih berbagai kesuksesan.
Kami akan ajak Anda untuk menilik perjalanan CNN Indonesia.
Dalam setahun terakhir ini.
Desember 2016 menjadi hari istimewa bagi CNN Indonesia.
Sebagai bagian dari Transmedia, CNN Indonesia genap setahun mengudara.
Kami hadir sebagai media independen, berimbang, akurat, dan transparan.
Sebagai saluran berita 24 jam yang berbahasa Indonesia.
CNN Indonesia senantiasa menghadirkan liputan terbaik.
Dari dalam maupun luar negeri.
Berbagai peristiwa penting dan bersejarah.
Tak luput dari bidikan kami.
Dilengkapi dengan teknologi canggih.
Cnn Indonesia tak pernah henti menyuguhkan informasi langsung dari titik api.
Salah satu peristiwa penting yang kami hadirkan adalah aksi 2 Desember 2000.
Saat massa berkumpul di kawasan Monas, Jakarta.
Untuk menggelar aksi damai.
Aksi yang digelar terkait dugaan penodaan agama.
Oleh calon gubernur petahana Basuki Cahayapurnama atau Ahok.
Tidak hanya di dalam negeri.
Cnn Indonesia juga tak melewatkan perhelatan penting di dunia.
Di antaranya adalah pemilihan presiden baru Amerika Serikat 8 November 2000.
Momen bersejarah lainnya adalah konferensi PBB.
Tentang perubahan iklim di Paris, Desember 2015.
Selain liputan langsung dari titik api,
CNN Indonesia juga menghadirkan beragam narasumber utama untuk
Narasumber menjadi bagian penting dalam informasi yang kami sajikan.
Dengan semboyan fair, transparan, independen, dan akurat.
Kami berusaha untuk menjadi jurnalis-jurnalis yang kredibel.
Menegakkan kembali jurnalisme pada koridornya yang berpihak pada publik.
cnn indonesia mencari jurnalisme yang kredibel
Indonesia juga berhasil meraih sejumlah penghargaan.
Hal ini menjadi bukti bahwa karya jurnalistik kami diterima.
Dan dinilai berkontribusi bagi masyarakat.
Pada survei pemeringkatan menonton program siaran yang dilakukan KPI,
Responden menilai program Good Morning memiliki indeks kualitas program berita tertinggi.
Kukus, kalau bisa direbus, kalau bisa dibakar, itu akan jauh lebih baik. Jadi saya
Sejak setahun yang lalu.
Dalam ajang Lomba Karya Jurnalistik Pelindo 3 pada November 2000.
Liputan bertajuk Apa Kabar Tol Laut Indonesia meraih juara pertama.
Oktober 2016, kami juga meraih penghargaan Anugerah Suara Sarasvati.
Dari Koalisi Perempuan Indonesia.
Liputan ini bercerita tentang kasih bidan Kesih.
Di bulan yang sama,
Liputan tentang Mulyadi.
Seorang kepala desa yang memberdayakan penyandang tunagrahita agar mandiri.
Meraih penghargaan dari Aliansi Jurnalistik Indonesia dan Yayasan TIFA.
Di tahun pertama, materi promo CNN Indonesia berhasil meraih penghargaan.
Dari ajang Citra Pariwara 2000.
Yang kami raih adalah untuk karya video corporate identity.
Promo hari ulang tahun TNI ke-70.
CNN Indonesia akan selalu hadir menemani Anda.
Menjadi mata Indonesia melihat dunia.
Sekaligus sebagai jendela dunia.